Kamu mau ke mana?
Nyucinya udah beres.
Kata Bubun.
Di proyek bangunan.
Kok di proyek bangunan?
Kang Gobang selama di LP.
Bukannya dapat pelatihan?
Kok kerja di proyek bangunan?
Waktu saya nengok dia sih.
Bilangnya dia ikut pelatihan beberapa keterampilan.
Mulai dari bikin keset dari sabut kelapa.
Termasuk jadi tukang bangunan juga?
Yang penting udah kerja.
Mau berangkat kerja.
Sekarang masuk pagi.
Tadinya mau ngajak ketemuan.
Sekalian aku berangkat kuliah.
pasang tautan ga bisa arah arah
pasti jadi jahat main main warung kayak gitu
rasain dulu dia terus
umur maria baltang

Aku udah di alamat yang kamu kasih.
Sebentar, aku keluar.
Neng mau berangkat.
Kalau gara-gara kamu istirahat.
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
HP-nya mati terus.